Sehari setelah kejadian ledakan depo Pertamina Plumpang, terlihat masyarakat dari berbagai tempat datang dan memadati lokasi kebakaran di Jalan Tanah Merah.
Mereka menjadikan TKP sebagai lokasi foto dan video.
Beginilah kondisi Jalan Tanah Merah usai kebakaran. Lokasi kebakaran malah ramai dikunjungi warga lain yang tidak menempati lokasi ini.
Mereka bahkan datang bersama anak dan kerabat. Berapa di antara mereka bahkan mengambil gambar dan merekam lokasi sebagai konten media sosial.
Beberapa orang bahkan memanfaatkannya untuk berjualan.